Korban banjir bandang di Nagari Pakan Rabaa, Kecamatan Koto Parik Gadang Diateh,
Kabupaten Solok Selatan, Sumatera Barat, kini terpaksa tinggal di pengungsian. Pasalnya rumah
Mereka rusak dan sebagian warga masih trauma dengan banjir bandang. BPBD setempat mencatat.
Ada 580 orang yang berasal dari beberapa kampung di daerah itu. Posko utama pengungsian ada di
Balai Adat Nagari Pakan Rabaa Timur. Di sini ada sekitar 175 orang yang mengungsi. Para pengungsi
Ini rentan dihinggapi penyakit, apalagi dalam ruangan yang sempit, banyak di antaranya yang tetap merokok.
Rata-rata menderita sakit kepala, kemudian sakit maag akut karena pengaruh pikiran mungkin.
Karena masih trauma dengan bencana banjir bandang. ISPA banyak juga. Kenapa? ISPA juga banyak. ISPA juga baru mulai.
Menderita berbagai penyakit. Selain infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA, mereka juga menderita
Maag akut. Maag ini muncul karena berbagai faktor, antara lain keterlambatan mendapatkan makanan. Kepala pusing, Pak. Perut.
Selain di Balai Adat Pakan Rabaa, ada 5 posko lainnya untuk menampung pengungsi, yakni.
Di Rahasia Panjang, Sapan Sungai Nanduo, Aya Batuang, Sapan Salak, dan Manggih. Jonedi Kambang, Solok.
Selatan, Sumatera Barat.